Halo, selamat malam teman-teman semuanya. Saya Reinhard Sirait. Nah, malam hari ini giliran saya.
Akan live di Instagramnya CNN Indonesia. Malam ini saya akan ngobrol bersama dengan Mbak Desi Anwar.
Jurnalis senior kita. Kita akan editorial view untuk melihat atau membaca gimana sih.
Sebetulnya kebijakan pemerintah terkait dengan PSBB misalnya untuk COVID-19, terus kebijakan
Kebijakan yang lain dalam hal untuk penanganan wabah virus corona. Nah, teman-teman nanti boleh.
Berpendapat, silahkan komentar, nanti akan saya bacakan. Boleh menyampaikan.
Misalnya kritik atau masukan atau saran atau apa pun ya terkait dengan kebijakan-kebijakan.
Pemerintah yang sudah kita lihat bersama, apakah sebenarnya cukup atau justru masih banyak yang
Harus kita perbaiki. Nah, ini yang mau kita bahas sama-sama dari kacamata editorial, dari kacamata.
Editorialnya CNN Indonesia bersama dengan Mbak Desi Anwar, salah satu jurnalis senior kita. Kita pengen
Tahu dong sebenarnya.
Kita ini di arah yang bener nggak sih gitu untuk
Menangani COVID-19. Nah, kita lihat ya. Ntar saya coba cek dulu gimana untuk bisa gabung dengan Mbak Desi.
Yang katanya sih udah nge-request. Sebentar ya, belum masuk nih. Bentar, bentar.
Kayaknya sih belum masuk nih requestnya Mbak Desi ya. Coba kita tunggu dulu ya.
Invite. Coba kita invite kalau begitu. Go live with sebentar.
Gimana nih Mbak dalam masa-masa PSBB gini, work from home rasanya seperti apa Mbak Desi?
Ya, sebenarnya kan kalau kita di Jakarta itu work from home-nya sudah dari pertengahan bulan Maret kan.
Walaupun PSBB-nya kan baru minggu yang lalu, jadi sudah terbiasa sih.
Bagi saya sih enak-enak saja ya karena.
Misalnya untuk meeting-meeting dan lain sebagainya justru jauh lebih efisien kalau work from home.
Karena ini semua bisa dilakukan lewat Zoom.
Jadi kita juga nggak harus stuck di tengah kemacetan, harus ke kantor, itu kan biasanya bikin stres dan menghabiskan banyak waktu.
Jadi menurut saya ini bisa bagi kita-kita ini yang bisa melakukan work from home tentunya itu bisa jauh lebih efisien.
Dan kalau siaran juga kan kita lihat teman-teman news anchorsnya CNN juga sudah mulai siaran dari rumah.
Ini buktinya kita semua dua-duanya ada di rumah.
Jadi bisa Kayak gini ya, Mbak, termasuk live dari.
Teknologi is everything is possible.
PSBB dulu deh, bagaimana sih kita melihat PSBB, Mbak Desi?
Apakah ini langkah yang jitu atau nanggung atau sebetulnya nggak bisa untuk menangani wabah COVID-19 di Indonesia?
Katakanlah di Jakarta saja deh, misalnya gimana Mbak Desi?
Ya, kalau kita lihat di Jakarta itu kan merupakan epicenternya.
Untuk Jakarta sendiri saya lihat dia lumayan cukup tanggap dari awal.
Seperti ya dari bulan lalu sudah ada work from home-nya, ibadah di rumah, belajar di rumah.
Dan sekarang juga sudah dengan diberlakukannya PSBB ini.
Expanded social distancing kan ada tambahan, misalnya kalau di mobil penumpangnya dibatasi.
Dan sekarang kalau restoran dan lain sebagainya ini semua bisa order online.
Ada pembatasan KRL.
Menurut saya ini yang penting adalah.
It's kembali ke diri kita sendiri ya.
Memang sepertinya pemerintah agak kesulitan ya kalau menerapkan PSBB ini ke seluruh Indonesia.
Yang pertama, epicenternya masih kebanyakan di Jakarta.
Kalau kita lihat juga Di Pulau Jawa juga ya, Pak?
Ya, di Pulau Jawa, jadi ada Jakarta, Jabodetabek, ya apalagi Jawa Barat.
Tapi di luar situ kan jumlahnya itu masih jauh lebih kecil.
Di Jakarta saja yang positif COVID itu bisa dikatakan setengahnya ya.
Sekitar 6.000 kasus positif yang ditemukan.
Tapi kalau ke depannya menurut saya, karena ini ada mudik ya.
Kita masih lihat apalagi di Jakarta itu jumlah pemudik yang ada di seluruh Indonesia.
Di seluruh Indonesia sekitar 20 juta.
Dan yang paling besar itu orang-orang mudik yang dari Jakarta ke daerah.
Nah, menurut saya ini kita lebih memerlukan.

Semacam kebijakan yang nasional.
Bukan saja diserahkan kepada masing masing provinsi.
Karena PSBB ini merupakan wewenang masing-masing provinsi.
Nah, mungkin ya jalan keluarnya harus bekerja sama lebih erat ya.
Antara gubernur misalnya, gubernur DKI dengan gubernur Jawa Barat.
Dan Gubernur Jawa Timur untuk sepakat mengurangi misalnya transportasi antar wilayah.
Tapi ini kan semua di bawah kebijakan pusat.
Ini harus dibuat Menteri Perhubungan.
Ini penerapan PSBB saja kan tergantung dengan apakah Menteri Kesehatan setuju atau tidak.
Jadi agak rancu ya dalam hal itu. Mbak Desi, ya.
Mbak Desi, menurut Mbak Desi atau dari editorial kita,
Pusat ini gimana sekarang Pak, pemerintah kita nih?
Apakah masih gagap atau masih belum tahu formulanya apa sebetulnya?
Atau gimana sih, Mbak? Karena publik kan banyak yang bingung juga jadi.
Sekarang bukan soal gagap lagi ya.
Ini juga kalau kita lihat gimana sih sekarang negara.
Apalagi negara yang besar, negara yang demokratis.
Dan bisa betul-betul menangani COVID ini.
Ini kan merupakan penyakit atau wabah yang sama sekali belum tahu ini.
Apakah ada vaksinnya dan lain sebagainya.
Kita lihat aja di Amerika Serikat, itu berantakannya luar biasa.
Di Eropa juga, apalagi di Itali.
Jadi istilahnya kita nggak usah merasa bahwa wah, Indonesia terlambat ini dan itu.
Sampai kita merasakannya sendiri di daerah kita.
Pasti sense of urgency-nya itu tidak akan terasa.
Nah, justru saya melihat waktu kita pertama kali mendapatkan positif ya corona.
Itu kalau tidak salah Reinhard itu tanggal 2 Maret kan ya?
Itu tanggal 13 Maret itu pemerintah pusat sudah menerapkan yang namanya.
Gugus tugas penanganan percepatan penanganan COVID.
Nah, kalau kita lihat sampai sekarang ini.
Yang namanya di Amerika Serikat aja mereka masih berantem antara pemerintah mengenai kebijakan.
Dari segi kesehatannya paling tidak kebijakannya kan sudah jelas dengan adanya PSBB ini.
Dari segi penanganan ekonominya kan juga kita melihat kan.
Menteri Keuangan cukup jeli lah untuk membagi bagi anggaran supaya.
Dari permasalahan perekonomian khususnya misalnya.
Untuk bantuan ya kepada mereka yang pekerja harian, sektor informal. Kurang mampu yang membutuhkan.
kurang mampu yang membutuhkan
Sebenarnya bukan kurang mampu saja, sektor informal yang memang memerlukan. Sektor informal.
Ya sekarang kan banyak PHK atau paling tidak dirumahkan.
Nah, ini kan semua perlu bantuan dan lain sebagainya.
Jadi secara keseluruhan ini lebih ke implementasi policy atau kebijakan yang menurut saya itu sudah bagus.
Tapi yang paling penting sekarang ini koordinasi antara pemerintah daerahnya itu sendiri.
Tapi menurut saya paling penting ini kesadaran kita semua.
Nah, ini kan kita memerangi itu istilahnya pandemi.
Nah, virus ini hanya bisa ditularkan dari orang ke orang.
Nah, setiap orang itu sebenarnya harus sadar bahwa dia itu bisa jadi sumber infeksi.
Tapi dia juga bisa jadi pemutus mata rantai dari COVID ini sendiri. Rantainya. Mbak, ini kalau kita
Ya, harus ada kesadaran Masyarakat kita kok agak susah ya, Mbak, dikasih tahu.
Sebenarnya saya lihat tuh.
Iya dan enggak ya. Enggak.
Karena ya ini bisa dipahami ya, seperti saya katakan tadi.
Ini kan kebanyakan orang kan ya pasti cemas lah.
Misalnya tiba-tiba ordernya atau ada pekerjaan hari ini terus besoknya tidak ada.
Terus tidak tahu ini kapan, sampai berapa lama ini akan berlangsung.
Pasti di bawah ketidakpastian ini kan pasti ada kecemasan.
sehingga mungkin ada yang mengeratkan atau kecemasan gitu ya
Mengatakan bahwa ya mungkin saya bisa kena COVID atau bisa nggak kena COVID, tapi yang jelas kalau makan saya harus makan kan.
Jadi mungkin harus mau tidak mau mengambil resiko ini.
Tapi menurut saya yang penting itu adalah semacam kesadaran, tapi juga semacam supervisi atau monitoring.
Memastikan misalnya kalau keluar, misalnya ke pasar atau masih di yang masih bisa bekerja.
Itu betul-betul melakukan social distancing itu.
Menggunakan masker misalnya, dan pakai sarung tangan kalau.
Ya sekarang penting ya, sudah SOP gitu.
Jadi jaga inilah social distancing ini pada ujungnya itu yang harus betul-betul diterapkan oleh setiap orang.
Karena kita sudah terbukti.
Ya.
Penggunaan masker itu memang bisa mengurangi kans untuk menularkan dan juga ditulari.
Jadi memang selain kebijakan dari pemerintah, baik pusat dan juga daerah, memang ke kitanya lagi, ke masyarakatnya lagi ya, Mbak ya.
Memang harus dibangun awareness-nya, kesadarannya, supaya membantu berkontribusi begitu.
Paling tidak untuk memutus mata rantainya.
Nah, saya lihat itu orang Indonesia tuh justru lebih ini ya, mereka mendukung.
Ini kalau ada survei-survei terakhir.
Misalnya apakah setuju dengan adanya PSBB ini.
Rata-rata kan mengatakan setuju.
Walaupun ya ada juga yang mungkin merasa lockdown ini penting.
Dan kebijakan apalagi kita dengan gugus tugas ini, pemerintah kan cukup.
Jadi istilahnya respons dari masyarakat Indonesia ini kan cukup positif.
Saya lihat itu justru misalnya di Eropa.
Apalagi di Amerika Serikat.
Itu masyarakatnya itu justru tidak mendengarkan.
Gitu. Jadi masih ada yang iya. Oh.
Makanya salah satu alasan kenapa di Amerika Serikat.
Belum lagi jauh lebih telat ya.
Padahal ini kan negara negara yang sangat berkembang.
Yang kita justru merasa bahwa dari segi kesehatan mereka paling canggih.
Dari segi perekonomian mereka paling kuat.
Tapi buktinya apa?
Seperti di Italia.
Mereka semua kewalahan.
Mereka semua kekurangan APD.
Mereka semua justru seperti.
Dan masyarakatnya juga kalau disuruh sampai sekarang saja.
Kalau kita nonton CNN itu masih berdiskusi mengenai apakah perlu pakai masker atau tidak.
Presidennya sampai sekarang juga masih menolak untuk membuat itu sebagai kebijakan.
Padahal itu sudah diimbau dan lain sebagainya.
Jadi kalau dibandingin ya sama mereka.
Itu kita lebih patuh lah.
Saya lihat sekarang orang sadar untuk menggunakan masker dan lain sebagainya.
Padahal juga di Amerika negara maju.
Gitu, tapi ternyata justru kita lihat sekarang menjadi epicentrum utama.
Lebih banyak lagi korbannya tiap hari.
Aduh, itu kenapa itu, Mbak?
Menurut Mbak Desi?
Ada dua hal yang saya lihat ya dalam respons dari pemerintah dunia.
Ya, menangani COVID-19 ini.
Antara pertama negara yang besar dan negara yang demokratis.
Atau negara yang kecil tapi negaranya lumayan.
Inilah tertib.
Kita berikan contohnya. Tertib ya.
Selalu dikatakan.
Wah, contoh mereka kalau testing nomor satu.
Dan mereka bukan saja testing, tapi mereka tracing dan melakukan isolation dan lain sebagainya.
Tapi harus diingat bahwa di Singapura itu jumlahnya kan hanya 4 juta orang populasinya.
Dan hari ini saja mereka ternyata menemukan hampir 1.000 lagi kasus yang baru.
Kemudian dari China.
China kan sekarang kalau Wuhan.
Sudah mulai dibuka.
Dan dianggap China itu cukup sukses ya dalam menanganinya.
Tapi dipikir-pikir yang jumlah yang kena di China itu kan 8 ribuan.
Kedua, mereka juga responsnya kan telat untuk melakukan lockdown itu sendiri.
Sehingga mereka lockdown itu full selama lebih dari 2,5 bulan.
Ya, tidak boleh ke mana-mana.
Dan kalau di China ya jelas pemerintahnya kan jauh lebih centralized.
Jadi yang namanya China itu bisa memobilisasi.
Bangun rumah sakit dalam waktu 10 hari.
Itu bisa dilakukan.
Tapi negara-negara di Eropa sama ini termasuk di Inggris.
Yang perdana menterinya juga sempat kena COVID ya.
Dan di Amerika Serikat.
Ini kan negara-negara demokratis.
Dan mereka juga istilahnya tidak terbiasa untuk mendengarkan.
Kalau harus ini, harus itu.
Itu susah sekali.
Apalagi kalau di Amerika Serikat itu presidennya tuh nggak seolah-olah ya pertama meremehkan.
Dan kedua malahan sekarang menyalah nyalah.
Semuanya disalahin kecuali dirinya sendiri.
Jadi nggak bisa dijadikan contoh.
Jadi ada dua macam penanganan yang sangat mencerminkan karakteristik dari negara itu sendiri.
Nah, negara demokrasi yang besar satu lagi itu di India.
Nah, India ini negara besar demokratis.
Pemimpinnya kan Modi.
Nah, ini antara Ya. Narendra Modi.
Dia lumayan ini juga.
Yang terjadi adalah tiba-tiba melakukan lockdown.
Bayangkan India dengan negara 1 miliar dan rata-rata.
Jadi Indonesia, saya melihat itu pemerintah tuh belajar dari apa yang dilakukan oleh negara-negara besar ini.
Kita 270 juta ini loh penduduk.
Nah, satu lagi yang di.
Skandinavia yang mereka sangat bagus penanganannya itu ada satu negara yang Swedia.
Yang penduduknya sebenarnya hanya 8 juta juga.
Dia tidak menerapkan social distancing apa pun.
Poin kita kan di depan.
Cibutet main udah.
Malah gantian.
Iya, aku gitu loh.
Tanya Cibutet.
Cibutet itu depannya kurang apa coba, Ci?
Kalah sih depannya.
Gak mungkin lah seorang Cibutet kalah sama Goliu.
Dari situ dia langsung main depan.
Main depan.
Pede banget dia mainnya langsung.
Nah, baru dari situ.
Setelah main, wah gue tegang banget ya gitu.
Ya waktu itu kan sebelum Olimpik.
Kan Cibutet tahu sendiri.
Kan masih gitu, mau kalah.
Nah, setelah Olimpik itu kita dapat medali.
Nah, aku bilang di situ sebelum preskon itu aku bilang sama Cibutet.
Ci, makasih ya, Ci.
Udah ngasih aku medali ini gitu kan.
Jayabaya Ciputat udah beda.
Kita sama-sama berjuang kok.
jadi nggak ada yang ribau
Saya lebih jelek.
Jadi kita udah megang medali.
Kita medali sama kok, Wi.
Kita berjuang juga sama-sama.
Nggak ada, gue yang malah terima kasih sama Louis.
Ya kita saling-saling makasih lah gitu.
Tapi Mas Towi, saya waktu itu kebetulan liputan juga kan ke sana kan.
Kan ketemu Mas Angga juga kan.
Setelah dapat medali emas kan ada sesi jalan-jalan tuh tim bulu tangkis.
Karena lo nggak ada lo.
nah itu lah
Ada Cibutet doang.
Itulah bedanya aku Mas.
Aku kalau pertandingan itu aku nggak suka ke mana-mana.
Aku ke Paris mungkin ada 10 kali.
Paling ke Apple setiap turnamen paling cuma 2 kali.
Oh, emang di hotel aja nggak pengen jalan-jalan?
Gue nggak suka jalan-jalan.
Karena aku mau fokus di situ.
Nah setelah itu kan badanku kan habis mas, lemes capek.
Dan aku orangnya memang gak suka jalan-jalan.
Baru tahu nih saya nih.
Kelebihanku di situ.
Jadi misalnya kayak contohnya di Cina nih.
Dan pas gitu ya sama ya apa ya mungkin.
Kita kan sering masuk semifinal, itu kan udah hari Sabtu.
Kalau kalah tinggal hari Minggu.
Jadi kalau main itu aku nggak pernah, Mas, jalan-jalan.
Paling kalau main tuh hanya cari makan ke hotel.
Makan, cari makan, ke hotel latihan.
Tapi kan waktu Olimpiade Rio event terbesar dan lo juara gitu.
Masa nggak pengen Udah bebas ya mau ngapain ya?
Nggak pengen ngelepasin stresnya.
Ah, gue mau jalan-jalan.
Ngelihat tempat wisata di Rio yang
Telepon ibu, bapak, di keluarga di rumah, udah.
Udah kayak gitu di kamar tiduran.
Senyum-senyum sendiri gitu ya. Iya.
Aku memang kayak gitu, Mas.
Jadi dari awal, dari dulu lah.
Aku emang nggak suka jalan-jalan.
Jadi kalau misalnya aku pertandingan.
Datang di kamar Tiduran. Main.
Kalau nggak latihan, ada jadwal latihan.
Latihan, balik makan.
Ke itu lagi.
Udah kayak gitu.
Jadi kalau misalnya seharian nih.
Ada Selasa misalnya nggak main gitu.
Ya udah seharian ini di hotel.
Emang Emang nggak jenuh gitu?
Aku nggak suka jalan-jalan.
Karena kan juga capek.
Jaga kondisi juga.
Kita udah menang.
Lu masa nggak jalan-jalan?
Cibutet juga kayak gitu.
cibu tete juga kalau nggak salah
Jarang jarang ini juga.
Orang pada naik ke gunung apa itu?
Alpen ya apa?
Nah, aku belum pernah sama sekali sampai sekarang.
Padahal Swiss Open tiap tahun ya?
Iya, Swiss Open berapa kali?
Nah, makanya sekarang aku sama istriku jalan-jalan.
Kemarin ke Eropa udah.
Oh, balas dendam nih. Besok mau ke Jepang, iya.
Suasananya juga beda.
Begitu turun ke negara itu naik pesawat.
Kita udah rasanya udah wah.
Fokus gitu loh.
Nah, mungkin juga ya buat teman-teman sekarang itu.
ya mungkin perasaan perasaan kayak gini
Juga harus diterapin, Mas.
Jadi pas begitu datang itu.
Kita niatnya tuh memang mau bertanding.
Bukan mau liburan.
Bukan mau jalan-jalan.
Bukan mau jalan-jalan.
Bukan mau foto-foto gitu ya Mas.
Aku jarang banget, Mas, foto.
Nggak ada gitu.
Paling ya terakhir-terakhir setelah Olimpik.
Itu pun udah kalah babak 16 besar, 8 besar.
Udah beda partner gitu.
Itu tuh yang harus di.
Mungkin jadi pelajaran buat pemain-pemain kita sekarang ya, Mas ya.
Ada kejadian lucu juga setelah Olimpik.
Tentang masalah bonus.
Nah, kenapa nih?
Iya, bonus 5 miliar.
Isu-isunya itu kan.
Miliar itu kan.
Awal-awal itu kan 5 miliar satu orang.
Bukan satu medali loh.
Kalau itu satu hitung medali kan.
Berarti kan dibagi dua lah hitungnya kayak gitu.
Nah, dapat isu-isu di sini.
Pokoknya dijemput lah di rame-rame.
Oke kan gitu.
Nah, kita dengar-dengar isu.
Kalau 5 miliar itu.
Jadi 2,5 2,5.
Itu denger isu berarti setelah juara langsung atau berapa?
Setelah habis juara.
Langsung habis juara.
Pokoknya isu-isu di sini.
Lima menit bagi dua.
Ngomonglah aku sama Cibutet.
Hah, serius nih kata gitu.
Gue mau langsung pulang ke rumah.
Gue gak mau diarak.
Itu hanya isu-isu aja, Mas.
Ya mungkin ada orang ledek atau apa ya.
Nyampe bandara dijemput sama Pak Imam.
Yang di pertama kali diucapin.
M bagi dua.
Kamu 5 M sendiri.
Dan udah dipotong pajak.
Mantep, Pak, katanya. Langsung.
Mantep tuh kayak.
Akhirnya diarak.
Pasrah aja deh.
Sampai maghrib sampai.
Apa ke Bundaran HI.
Kamu dengan prestasi yang mengkilap ini.
Cara pensiun kamu kan.
Nggak kayak Cibutet yang.
Meriah gitu.
Saat segala macam.
Kamu itu pensiun waktu itu.
Emang nggak direncanakan juga.
Atau kayak lagi bikin bangun gor ini.
Mancing ini ya.
Bisa aja nih Mas Tegar ya.
Kalau yang namanya legenda kan.
Kayak Taufik 2013.
Grace kemarin juga meriah.
Kemarin kan sama Jarum.
Sebenarnya mau dibikin.
Tapi kamu diadain ya.
Seremoni perpisahan lah.
Tapi aku bilang ya.
Ya silahkan aja.
Kayak gitu kan.
Memang pihak Djarum kan udah nawarin.
Memang kesempatannya belum ada.
Dan kemarin kan habis pandemi kan.
Aku pensiun juga pas lagi pandemi.
Terus kesempatannya juga nggak ada.
Djarum sebenarnya udah mau bikin.
Mau bikin seremoni gitu.
Cuma memang menurutku kesempatannya belum ada.
Ya, tapi kalau menurutku ya.
Gak apa-apa lah.
Menurutku nggak perlu lah.
Ya orang juga udah tahu kok.
Harusnya ya di Google aja banyak kok.
Sekarang di sosmed aja banyak kok.
Tapi kalau dibikin acara khusus mau lah ya. Gue nggak
Kurang pede akunya.
Iya, aku kayak gitu.
Jadi kalau aku tuh.
Kayak contoh di rumahku gitu.
Medali-medali jarang yang aku pasang.
Jarang ada gitu.
Banyak ya mungkin piala-piala yang memang.
Memang udah gak ada tempat.
Ya udah pasang aja di situ gitu.
All England ini nggak ada yang pasang.
Iya, di rumahku masuk rumahku.
Cuma satu-satu aja di situ.
Nggak yang semua gitu.
Foto podium Olimpik kemarin.
Ada. Sama sekali.
Tapi punya kan?
Tapi nggak dipajang?
Medalinya taruh di?
Medalinya aku simpen aja.
Oh, disimpan aja, nggak di.
Wih, kalau sayang banget sih medali kayak gini.
Ah, orang juga udah tahu gue siapa.
Ngapain gue mesti pajang gitu.
Memang aku tuh kadang-kadang juga orangnya minderan gitu loh, Mas.
Apa yang perlu dibenerin ya?
Ahmad beneran loh.
Pas waktu Djarum bikin kan.
Aduh, kalau bisa jangan deh kok.
Aku nggak minum.
Maksudnya kayak mungkin aku rasa kayak belum pantas gitu.
Senior senior kan banyak gitu.
Kayak aku tuh kayak ngerasa belum pantas aja gitu.
Dengan biasanya nih.
Mantan pemain badminton.
Terbagi dua nih soal karir anaknya nih.
Ada yang pengen anaknya tetap jadi pemain badminton.
Ada yang justru takut anaknya jadi pemain badminton.
Karena nama besar bapaknya.
Takut ngebebanin anaknya.
Kira-kira nih anaknya mau jadi pemain badminton atau mendingan nggak usah?
Karena nama Owi terlalu berat nantinya buat ditanggung sama anak.
Ya, awalnya itu.
Ya anakku kan memang sekarang udah harus di ini nih.
Udah harus diarahkan benar-benar.
karena yang satu udah umur delapan tahun
Tahun, yang satu 5 tahun kan.
Tadinya memang dari awal aku hanya.
Ya aku udah nabung nih.
Udah karir nih.
Ya aku mau memfasilitasi mereka mau jadi apa.
Tadinya kayak gitu.
Nah, setelah berjalannya waktu,
Kita kan bisa melihat keseharian.
Oh, ini anak ini kayaknya bakat di sini deh.
Anak ini bakal di sini.
Nah, kayaknya ini kan saya punya dua anak nih.
Kayaknya yang satu ini lebih ke sekolah gitu.
Karena dia kalau ke sekolah tuh dia nilainya agak bagus.
Udah itu anteng gitu loh.
Kalau suruh les anteng.
Mau, kalau suruh sekolah juga mau, semangat gitu.
Nah, yang kecil ini enggak nih.
Begitu juga di lapangan.
Kan kita udah sebulan inilah.
Aku ajak ke lapangan gitu.
Nah, yang kecil ini ngotot banget nih.
Dan tanpa diajarin pun udah bisa nepak-nepak tuh udah pas.
Langkahnya dia cari-cari sendiri.
Terus footworknya dia cari-cari sendiri nih yang kecil nih malah nih.
Maksudnya kelihatannya ada gitu.
Ya jadi mungkin yang satu mungkin saya arahkan ke bulu tangkis.
Yang satu saya arahkan ke sekolah.
Ini hanya rencana ya.
Rencanaku seperti itu.
Nah, kalau untuk takut nih.
Anaknya nggak seperti bapaknya apa kayak gimana.
Ya memang ada segelintir perasaan kayak gitu.
Beban terus kan, ntar baru main umur 12 tahun, wah anaknya.
Kalau misalnya anakku permainan lebih bagus.
Pasti orang akan berpikir bahwa.
Wih, lebih bagus nih dari bapaknya.
Kalau permainannya ya.
Wih, ini kelihatan bapaknya dulu mainnya nggak kayak gini deh.
Oh, ini anaknya lebih bagus ya mungkin.
Itu kan bagus.
Tapi kalau yang lebih ternyata kurang kan.
Kalau negatifnya kan.
Ya lo kenapa sih nggak bisa prestasi kayak bapaknya gitu-gitu.
Tapi dengan semua yang sudah Owi rasakan di dunia bulu tangkis ya, suka
Duka jadi atlet nih.
Di dalam hati kecilnya Owi nih.
Lebih milih anaknya Mas Owi jadi atlet.
Atau ah lu cari yang lain aja deh.
Jangan kayak gue gitu.
Ya kalau dari atlet kan ada kekurangan dan kelebihannya.
Ya, dari dalam hati kecilnya Mas Owi.
Oh, jadi atlet pengorbanannya lu udah tahu gitu kan.
Lo milih anak lo ngikutin jejaknya Mas Awi sebagai atlet.
Atau ah yang lain aja deh.
Dari hati kecilnya nih.
Kalau dari hati kecilku.
Aku mau salah satu.
Jadi atlet badminton.
Tetap ya.
Jangan putus ya.
Jangan putus ya. Jangan putus gitu.
Yang satu sekolah, satu badminton.
Maksudnya biar lengkap juga gitu.
Tapi kakeknya dorong nggak?
Kalau dulu kan bapaknya.
Kalau kakeknya ya udah pasti dorong.
Dua-duanya malah.
Udah sini kakek aja yang latih gitu.
Tapi ponakanku juga ada yang main loh.
Sering-sering juara-juara juga di kampung.
Sering-sering jualan itu.
Kalau dari dalam hati kecilku ya pastilah.
Kalau dilihat dari hadiah sekarang lebih gede.
Kontraknya lebih gede.
Ya ibarat kalau bisa.
Pasti jaminannya lebih ada badminton.
Tapi resikonya lebih gede.
Ya resikonya juga lebih gede.
Makanya kan gak ditinggalin juga.
Kan kita lihat dulu nih.
Misalnya kayak yang kecil mau badminton nih.
Kita lihat dulu lah.
Sampai SMP kira-kira udah.
SMP udah nggak berbakat.
Dilihat dulu ya gimana.
Sambil berjalan lah.
Sebenarnya Mas Wowi ini pengen jadi pelatih nggak sih, Mas?
Dengan segala macam kegundahannya soal.
Udah ada lapangan 8.
Maksudnya tinggal datang.
Awalnya aja aku bikin GOR ini kan nggak ada di sengaja.
Kalau ditanya mau bikin KOR nggak?
Belum ada rencana.
Enggak deh kayaknya, belum.
Berarti kan ada kesempatan.
Nah kalau sekarang untuk melatih belum ada kesempatan.
Kalau untuk sekarang, aku berpikir bahwa.
Aku kemarin pensiun tuh karena pengen banyak waktu sama keluarga.
Kalau ngelatih itu kan.
Dari pagi sampai sore. Ya, harus fokus.
Harus fokus terus gitu.
Kesempatannya belum ada.
Tapi nggak menutup kemungkinan juga.
Ya aku akan ngelatih.
Kalau ada kesempatan.
Jadi tunggu aja.
Jangan sampai bilang.
enggak aku gak bakal ngelatih tau tau
4 tahun lagi ngelatih kan nggak enak sendiri. Aku nggak mau kayak
Sekarang belum ada kesempatan aja kan. Nah.
Siapa tahu tahun depan atau bulan depan kesempatannya datang ya jadi ngelatih.
Siapa tahu ditugaskan Jarum, lu ngelatih.
Jangan dulu ya. Jangan.
Ada lagi yang mau ditanyain nggak?
Kita nggak terasa udah hampir sejam loh nih ngobrol-ngobrol nih.
Udah mulai keringetan ya, Mas.
Memang ini badminton ini gunanya untuk mencari keringat.
Jadi kita nggak main badminton, kita duduk di sini aja keringat.
Keringetan, nggak usah main.
Makanya ayo yang di daerah Tangerang dan sekitarnya.
Datang ke GOR buat cari keringat.
Buat cari keringat.
Siapa tahu ketemu legenda bulu tangkis Tontowi Ahmad langsung dan bisa tepok-tepok.
Nggak kena fee tambahan kan, Mas?
Nanti akan dikenakan.
Main bareng ada fee tambahan.
Oke, thank you ya Mas Awi, waktunya sudah menyediakan waktu untuk ngobrol-ngobrol sama kita di podcast CNN Indonesia, podcast Si Paling Sport. Siap, Mas
Semoga sukses terus GOR-nya.
Semua rencananya bisa kesampaian.
Demikian tadi obrolan seru kita bersama Tontowi Ahmad.
Peraih medali emas Olimpiade Rio 2016 dan sederet prestasi-prestasi lainnya.
Terima kasih Mas Owi waktunya.
Saya Erlangga Wisnuaji dan undur diri. Putra Tegar
Sampai jumpa di episode podcast Si Paling Sport berikutnya.